Emas telah lama banyak direkomendasikan menjadi instrumen investasi, termasuk jika ingin melakukan diversifikasi investasi.
Emas juga bisa menjadi pilihan utama karena emas merupakan aset safe haven.
Ketika perekonomian sedang terpuruk, harga emas cenderung naik.
Hal ini sudah terbukti saat krisis akibat pandemi COVID-19.
Sudah bersama kami melalui sambungan virtual, Kaukabu Suarkia, perencana keuangan Kikau Talk.
Selamat pagi Mbak Kikau, terima kasih sudah bergabung bersama kami, Mbak.
Mbak, ini kita bicara mengenai emas ya dan resesi.
Semua orang berkata saatnya nih investasi emas, emas.
Sebenarnya apakah emas memang menjadi pilihan yang paling tepat nih Mbak di saat kondisi sedang tidak menentu perekonomian global?
Dan kita tahu emas itu biasa disebut dengan safe haven.
Sehingga merupakan salah satu pilihan yang selalu dijadikan alternatif ketika dunia lagi kalut seperti ini.
Oke, jadi sebenarnya kalau misalnya dibilang emas itu bisa menghadapi resesi.
Atau tidak gitu ya, pilihan investasi yang bagus atau tidak, ya memang bisa dibilang bagus.
Karena sebenarnya yang tadi satu, emas itu safe haven.
Dan yang kedua sebenarnya emas itu fungsinya adalah melindungi nilai.
Jadi kan sebenarnya kalau secara hitungan gitu ya, dia itu bisa menyamakan dengan inflasi yang terjadi gitu.
Tapi emas ini dengan fisiknya juga gitu ya, dia bisa membuat aset yang memang jelas-jelas kelihatan.
Gitu ya. Jadi memang emas.
Mau resesi, mau nggak resesi gitu, sebenarnya adalah sebuah alat investasi atau alat.
Emas mau resesi, mau nggak resesi gitu sebenarnya adalah sebuah alat investasi atau alat penyimpanan.
Ya, saya coba kembali menghubungi Mbak Kikau.
Mbak Kiko, apakah Anda mendengar suara saya dengan jelas?
Karena sedikit delay mungkin bisa diulangi lagi, Mbak.
Oh ya, jadi kalau untuk emas sendiri.
Sebenarnya adalah investasi yang baik ya, terutama untuk resesi gitu.
Karena kan kalau misalnya emas itu seperti yang tadi banyak dibilang pemerhati juga.
Adalah sebuah investasi yang safe haven.
Dan juga dia punya fungsi untuk lindung nilai atau hedging gitu.
Jadi kalau misalnya di masa-masa yang katanya diprediksi 2025.
Akan ada resesi, kemungkinan besar sih emas akan sangat membantu dan akan sangat baik.
Untuk berinvestasi ataupun sekedar untuk menyimpan.
Mbak Kiko, meskipun harga emas terbilang stabil bahkan selalu naik ya.
Terutama ketika kondisi global sedang tidak pasti saat ini.
Tapi di satu sisi emas juga sempat tertekan kemarin.
Terutama terkait dengan kebijakan suku bunga The Fed Amerika Serikat.
Yang tahun ini sudah 5 kali dinaikkan.
Lalu bagaimana Anda melihat hal ini, Mbak?
Jadi kalau misalnya memang yang kemarin-kemarin itu nilainya sempat tertekan ya Mas ya, Mas Yuda ya. Tapi kalau sekarang gitu ya, sekarang ini kalau kita ngelihat
Dari apa namanya, dari diagramnya.
Dia sudah mulai naik lagi nih sebenarnya ini harga emas.
Dan sebenarnya sih kalau emas itu dengan kondisi yang seperti sekarang.
Apalagi dengan prediksi akan ada 2023 yang tinggal 2 bulan lagi gitu ya.
Kemungkinan besar permintaannya juga akan naik.
Karena orang pun akhirnya benar-benar menyiapkan aset-aset yang sifatnya liquid gitu.
Jadi ya kemungkinan besar ke depannya.
Pun harga emas juga ada potensi naik.
Ada potensi naik.
Jadi kalau misalnya karena tekanan The Fed yang kemarin iya gitu ya.
Tapi kalau misalnya mulai masuk kemarin Oktober pekan 3, pekan 4.
Dan per hari ini tadi pagi saya lihat.
Itu harganya udah naik cukup cukup tinggi.
mbak kiko kalau kita bicara mengenai tadi campur tangan global sangat berperan juga
Gitu.
Mbak Kiko, kalau kita bicara mengenai tadi campur tangan global sangat berperan juga.
mbak kiko kalau kita bicara mengenai tadi campur tangan global sangat berperan juga
Tahan resesi juga atau justru malah sangat volatile ketika misalkan isu politik.
Kemudian juga kondisi kebijakan kebijakan The Fed.
Lalu apakah Anda melihat nanti rencananya di bulan ini, di Rabu besok,
Itu The Fed akan lagi mengumumkan kemungkinan menaikkan suku bunga acuan lagi.
Apakah juga akan membuat mata uang ataupun membuat emas sendiri akan berubah lagi?
Sehingga tidak bisa menjadi jaminan tahan resesi ini, Mbak.
Jadi kalau misalnya.
Nanti The Fed meningkatkan lagi gitu ya.
Saya pribadi nih.
Ngeliatnya tuh gini.
Saya pribadi ngelihatnya kalau misalnya.
Satu, tipikal orang Indonesia itu.
Kalau misalnya dalam hal yang namanya aset.
Itu memang menyukai yang namanya benda.
Bukan benda, sorry.
Aset-aset yang sifatnya fisik.
Jadi, Sapto lebih suka fisik nih.
Kalau untuk Indonesia ya lebih suka fisik.
Dan yang kedua,
Saya justru melihatnya kalaupun nilai
Apa namanya, suku bunga naik gitu ya.
Di luaran juga apa namanya lebih menarik.
Untuk tabungan atau deposito.
Atau produk perbankan lain.
Saya melihat emas ini masih sangat seksi untuk ke depannya.
Kalau sudah sekarang sudah ada prediksi 2025.
Orang malah justru
Kalaupun harganya sekarang turun nih.
Justru orang-orang pun.
Itu akan juga berbondong-bondong untuk membeli.
Karena merasa bahwa sekarang adalah saat yang terbaik untuk membeli emas.
Saya pribadi jujur melihatnya.
Ke depannya ada tekanan atau tidak ada tekanan gitu ya.
Bagi mereka-mereka yang berinvestasi pada emas.
Atau mereka-mereka yang memang menyukai aset-aset logam mulia.
Saya rasa mereka akan tanda petik ya.
Lebih memperbanyak lagi cadangannya.
Atau lebih memperbanyak lagi apa yang mereka punya gitu ya.
Entah beli emas lagi.
Atau mungkin membeli logam mulia yang lain. Seperti itu sih, Mas Yuda.
Bisa dikatakan masih.
jadi bisa dikatakan
Menjadi instrumen investasi.
Jika ingin melakukan diversifikasi investasi ya Mbak.
yang menarik mbak
Terkait tadi Anda katakan.
Sebenarnya orang Indonesia suka menyimpan sesuatu aset yang bisa dilihat.
Dan salah satunya emas tadi Anda katakan.
Tetapi yang menarik adalah emas kan tidak hanya emas batangan.
Dan orang mengatakan likuiditas yang cepat tuh emas untuk segera.
Misalkan kayak zaman dulu.
Maupun mungkin beberapa warga masih suka langsung ke toko emas.
Melelang emasnya ke pelelangan seperti itu.
Tapi di satu sisi ternyata.
Harga jual emas perhiasan dan emas batangan itu berbeda, Mbak.
Dan bagaimana untuk investasi pilihannya nih, Mbak?
Oke, jadi gini nih Mas Yuda nih.
Sebenarnya kalau misalnya kita bicara mengenai emas perhiasan.
Dan emas yang batangan gitu ya.
Atau logam mulia gitu ya.
Itu sebenarnya sesuatu yang dua-duanya berbeda.
Dalam konteks financial planning,
Emas logam mulia itu dia masuk kategori investasi atau kategori hedging ya.
Sementara sebenarnya kalau untuk si emas perhiasan.
Itu dia masuk kategori aset, namun juga tetap aset gitu ya.
Tapi dia masuk kategori aset tidak lancar.
Sementara kalau emas batangan itu masuk kategori aset lancar sebenarnya.
Aset lancar itu aset yang mudah diuangkan dalam waktu 1 tahun atau kurang dari 1 tahun.
Nah, kenapa perhiasan ini masuk kategori aset tidak lancar?
Karena tadi seperti yang Mas Yuda bilang,
Sebenarnya perhiasan itu volatile banget.
Tergantung tokonya di mana, tergantung modelnya.
Ada unsur fashion dan lain sebagainya.
Jadi mungkin kawan-kawan di sini gitu ya.
Kalau misalnya mau milih mau emas yang kalau termsnya, konteksnya adalah investasi.
Maka yang dipilih adalah emas-emas yang sifatnya emas logam mulia atau emas batangan.
Dibandingkan dengan emas perhiasan.
Karena kalau emas perhiasan ya ada faktor-faktor eksternal lain yang mengakibatkan harganya lebih mudah jatuh.
Kalau ada sebagian orang mengatakan emas ini merupakan investasi jangka panjang ya Mbak ya.
Terutama tadi yang logam mulia.
Lalu apakah dengan kondisi darurat tadi seandainya ingin segera melikuidkan emas batangan itu bagaimana nih?
Karena orang-orang pasti berpikir agak.
Lebih susah ya, terutama mungkin buat ibu-ibu rumah tangga.
Kemudian warga di luar ibu kota ataupun kota kota besar.
Yang pemahamannya investasi emas ya perhiasan.
Ya, betul. Itu betul sekali, Mas.
Jadi sebenarnya gini, kalau misalnya untuk kondisi yang darurat gitu ya sebenarnya.
Emas itu levelnya mau perhiasan ataupun logam mulia.
Emas itu sebenarnya berada di layer atau lapisan yang entah kedua atau entah ketiga.
Lapisan pertama tetap untuk kondisi darurat kita mengandalkan produk-produk perbankan gitu ya.
Atau yang cepat bisa jadi uang gitu ya.
Kenapa di layer kedua atau layer ketiga, Mas?
Karena tadi ada perbedaan antara harga jual dan harga beli gitu ya.
Nah, itulah kenapa dia masuknya sebenarnya untuk kondisi darurat itu tidak di layer pertama, Mas, gitu.
Jadi jangan tanda petik ya, jangan ngandelin untuk kondisi nanti nih resesi nih.
Amit-amit ya, jangan sampai juga sih mudah-mudahan.
Itu, oh ngandelin aku punya emas aja deh, aku nggak mau punya tabungan gitu, nggak bisa.
Jadi emas itu memang untuk beberapa layer yang di bawahnya.
Entah layer kedua atau layer ketiga.
Sebelumnya harus punya entah mungkin reksadana pasar uang, entah mungkin tabungan seperti itu.
Nah, kalau misalnya untuk jangka panjang, silahkan saja.
Karena sebenarnya emas ini defaultnya adalah untuk investasi-investasi yang sifatnya jangka menengah dan jangka panjang.
Bukan untuk jangka pendek. Karena
Untuk mengurangi atau meminimalisir.

perubahan harga itu yang selisih antara harga jual dan harga beli tadi. Seperti itu, Mas Yuda.
Baik, Mbak Kiko, terima kasih sekali.
Informasinya sangat komprehensif ya.
Bahwasanya pilihan untuk berinvestasi di emas merupakan salah satu yang tepat.
Tapi perlu diingat adalah tadi untuk jangka panjang dan lebih kepada logam mulia daripada perhiasan.
Terima kasih untuk waktunya berbincang bersama kami, Mbak.